Kayaknya lu sakit deh.
yaudah gue antarin lo ke rumah sakit ya
Enggak, gue pulang aja ya.
Ya Ri, lu kayak sama siapa aja.
Kita kan teman kuliah, masa lo gak percaya sama gue sih?
Kamu di mana sih, Ri?
Kenapa handphonenya dimatiin?
Sengaja dimatiin kali handphonenya.
Biar kamu gak bisa hubungin.
Istri kamu itu emang gak bisa.
Saya janji akan kerja yang benar.
Iya, Pak Seno, kenalkan ini Andi.
Dia karyawan baru kita.
Dia akan saya tempatkan di bagian desain.
Oh ya, ajak dia sekarang ke ruangannya.
Dan kasih tahu apa yang mesti dia kerjakan.
Makasih ya, Pak.

Mbak. Mbak, aku mau
Siomay satu sama es jeruk satu. Lo mau apa?
Gue juga deh, somai satu, es jeruk satu.
Ya ampun, belum pernah aku ngerasain semiskin ini.
Aku gak berani minta sama mama papa.
Karena sejak nikah kan tanggung jawab ada di bahu Andi.
Dan aku juga gak berani minta sama dia.
Tabunganku juga habis gara-gara bantuin biaya pernikahan kami.
Gue curiga ada sesuatu dengan dompet ini.
Makanya dari tadi Riri ngeliatin dompetnya lama banget.
Ri, lo serius duitnya tinggal 10.000?
Tuh kan, gue tuh udah curiga sama lo, lo tuh pasti ada sesuatu.
Cerita dong sama kita, Ri. Ya.
Gue emang bokek.
Soalnya suami gue emang baru hari ini kerja.
Cuma gue gak apa-apa kok beneran.
Iya, ya ampun Ri, gue jadi sedih banget sih dengernya.
Tapi kita gak usah sedih.
Gue mau bantuin Riri.
Kita ngapain sih di sini?
Ri, lo kan lagi butuh uang.
Lo gak perlu modal.
Nanti kalau misalkan bajunya udah kejual.
Lo bisa bayar modalnya ke udah gue.
Gitu, jadi gak beresiko, Ri.
Banna tu Riri.
Kamu pilih sajalah yang mana yang kamu suka.

Mulai sekarang, Anda resmi menjadi brand ambassador untuk produk kami.
Itu uang muka untuk kontrak Anda.
Ya. Bukan hanya itu.
Anda juga berhak mendapatkan fasilitas mobil.
Selama Anda menjadi brand ambassador kami.
Sekali lagi makasih, Pak.
Nanti untuk jadwal kegiatan dan syuting iklannya menyusul.
Cari apa, Mbak?
Dulu aja nih bagus.

Jalan.

Gak kemaleman apa?
Eh, Bu, Bu, Bu, sini.
Emangnya kamu perlu apa?
Ntar pokoknya ibu ke sana, tuh ya. Belanjain semuanya terus kasih uangnya semua.
Beneran begitu, Mas? Nanti itu semua buat saya.
Iya, buat ibu semua.
Ini uangnya.
Ntar kasih semua, pokoknya dibeli semua.
Siap, Mas. Makasih ya.
Silakan dilihat-lihat dulu. Beli.
Wah, bajunya keren-keren banget.
Kita borong semua ya.
Semoga aku bisa membantu kamu, Rin.
Kamu kok pulangnya malam banget sih?
Mama kan khawatir takut jantung kamu kambuh.
Aku kan udah kerja sekarang.
Kamu udah dapat kerja?
aku kerja di perusahaan papanya riri
Aku kerja di perusahaan papanya Riri.
Ngapain?
Apa nggak bisa kerja di tempat lain?
Cuma gak ada yang mau terima karena kondisi aku.
Lagian aku di sana juga kerja kok nggak.
Aku nggak.
Minta belas kasihan dari mereka.
Gak tahu juga.
Belum pulang sampai jam segini.
belum pulang sampe jam segini
Mana ada kegiatan kampus sampai malam-malam kayak gini.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan.

Gak aktif lagi.
Ri, itu lo udah pisah.
Uang modal.
Uang modalnya.
Yaudah, kita cabut duluan ya.
Lo hati-hati ya, Ria. Bye.
Makasih ya guys.
Sebaiknya gue pulang.
Ini gue kebetulan lagi ngurus event yang ada di sini.
Ya sebenarnya sih gue udah ngeliat lu tadi.
Cuman gue takut aja nyamperin kalian.
yaudah gue antar lo ke rumah sakit ya
Pulang aja ya.
Yaudah kalau gitu gue anterin lo pulang.
Ya Ri, lu kayak sama siapa aja.
Kita kan teman kuliah.
Kamu di mana sih, Ri?
Kenapa handphonenya dimatiin?
Sengaja dimatiin kali handphonenya.
Istri kamu itu emang.
sampai jumpa lagi
di video selanjutnya
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.